Kita ke informasi lain, meski sempat membahas sejumlah nama calon wakil presiden dalam rangkaian agenda rapat kerja nasional ketiga.
Sekjen PDIP Hasto Kristianto memastikan bahwa keputusan akhir ada di tangan Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Hasto menyebut saat ini PDIP berfokus pada target penciptakan kondisi kerjasama partai politik.
Hasto menambahkan pada hari Jumat besok, Partai Perindo akan mendeklarasikan diri dalam barisan kerjasama politik PDIP, P3, serta Hanura.
Bakal calon wakil presiden di dalam pandangan umum memang dibahas peta secara dinamis.
Tapi itu menjadi ranah dari Ibu Megawati Soekarno Putri sebagai ketua umum.
Dan tentu saja partai mengedepankan.
Mengedepankan suatu upaya untuk merangkul seluruh elemen nasional meskipun PDI Perjuangan telah dipercaya rakyat bisa mengusung sendiri.
Dan besok pagi akan dilanjutkan dengan kerjasama politik bersama dengan Partai Perindo.
Itu akan dilakukan pada pagi hari dan kami juga mengharapkan kehadiran dari teman-teman pers.